Ya, kita masih membahas soal ancaman COVID-19 yang masih belum berhenti.
Ancamannya juga terhadap Indonesia masih belum berhenti.
Sebentar lagi, 2 hari lagi 188 ABK kapal pesiar World Dream akan memulai observasinya.
Mbak Sani sudah di sini, anggota Komisi 9 DPR RI.
Mbak Sani, sudahkah pemerintah Indonesia, Kementerian Kesehatan
Menjalankan prosedur yang sesuai, yang tepat dalam menangani virus ini.
Sejak awal masuk, sejak awal tahun ini kurang lebih.
Baik, menurut saya langkah-langkah yang diambil oleh pemerintah dalam hal ini Kemenkes.
Itu sudah cukup baik.
Kemudian koordinasi, kolaborasi dengan pihak-pihak terkait, lembaga terkait.
Itu juga sudah cukup bagus.
Dan kita anggota DPR RI juga selalu memberikan.
Kritisi untuk itu.
Kemudian dari hasil karena apa pun yang diambil oleh Kemenkes.
Itu kan harus sesuai dengan protokol WHO.
Dan ini cukup ketat dan harus tertib di dalam penanganannya.
Nah, untuk itu memang harus ada koordinasi.
Baik antara lembaga maupun pemerintah daerah yang nantinya akan mengevakuasi ABK yang akan dipulangkan nantinya.
Nah, tentu saja itu semua butuh kerjasama semua dari berbagai elemen.
Dan di setiap bandara itu juga sudah.
Ya, bandara dan pelabuhan ya.
Sekarang sudah semakin ketat ya.
Sudah dilengkapi dengan alat-alat pendeteksi COVID-19 tersebut.
Nah, untuk itu ya menurut saya sih sudah cukup bagus langkah daripada pemerintah.
Untuk menangani.
Penyebaran.
Dan menurut saya yang paling penting adalah sosialisasi yang intens dari Kemenkes kepada masyarakat.
Untuk tetap meningkatkan atau mempertahankan imunitas tubuhnya.
Nah, itu sepertinya yang kadang sering kurang.
Ketika kita udah misalnya kemarin sudah terbebas.
Jadi misalnya ketika warga negara Indonesia, 200-an warga negara Indonesia negatif.
Kemudian masyarakat tuh.
Kita kan ingatannya pendek ya, Mbak Sani.
Jadi kita kemudian lupa, longgar lagi gitu.
Maintain itu kan kemudian dunia internasional bahkan kini memperkirakan.
Ini bisa sampai musim haji bahkan.
Jadi ini long term, ini masih panjang.
Tapi apa yang harus digas lagi kemudian dari Kementerian Kesehatan?
Tentunya dengan menggerakkan semua kader-kader yang ada di desa.
Yang ada di semua.
Elemen masyarakat kan kita punya kader-kader posyandu.
Dan kita sendiri selaku anggota DPR juga bisa loh memberikan sosialisasi kepada masyarakat tentunya.
Untuk tetap menjaga perilaku hidup bersih dan sehat.
Karena sebagai kader kesehatan, kader posyandu itu kan ujung tombak ya.
Ujung tombak yang selalu mengingatkan kepada masyarakat.
Karena bukan hanya virus corona saja yang bisa membuat manusia meninggal.
Virus apa pun jika imunitas tubuh rendah itu akan.
Ya, akan berdampak ya.
Tapi Mbak Seni, ada yang menarik yang disampaikan oleh Ketua DPR Puan Maharani mengatakan.
Ia meminta pemerintah agar mencermati observasi yang dilakukan kali ini.
Dan agar tidak sepotong-sepotong dalam melakukan tindakan pencegahan ataupun penanganan.
Apa pendapat Anda soal ini? Anda sepakat soal ini atau bagaimana?
Ya, saya sangat sepakat sekali karena kita untuk kepentingan rakyat kan harus bersatu.
Menyuarakan untuk kepentingan rakyat harus bersatu.
Namun saya juga dapat informasi juga bahwa dari pihak pemerintah juga sudah mengadakan kolaborasi, koordinasi.
Bahkan Dirjen WHO sendiri juga memberikan apresiasi kepada pemerintah Indonesia.
Jadi iya, upaya kesehatan untuk yang terjangkau untuk semuanya. Nah,
Ini menurut saya kan sudah langkah yang cukup bagus.
Jadi mengingatkan bahwa virus corona ini tidak hanya
Sebatas jangka pendek saja, tetapi juga jangka panjang.
Nah, tentunya itu kan tidak harus sepotong-sepotong, harus menyeluruh semuanya.
Dan bukan hanya soal virus corona saja, semua penyakit juga harus ditanggapi dengan serius.
Contoh seperti TBC juga kan juga bisa.
Dan itu di negara kita juga sudah menjadi epidemi.
Dan TBC itu jauh lebih real ya.
Kurang lebih begitu ya, jauh lebih real di Indonesia ya.
Kemudian juga kalau DBD itu juga jauh lebih real dan kematiannya nyata sudah terjadi terus-menerus di Indonesia.
Jadi tapi bagaimanapun kan kita tetap harus melakukan pencegahan soal virus COVID-19 ini.
Karena kemudian sudah menyebar secara internasional.
Kita tampilkan dulu sebenarnya sudah seberapa menyebar virus ini. Ada kami.
Kami memiliki grafik terbarunya.
Kami punya data terbarunya.
Tapi sambil menunggu data terbaru.

Kita bahas lagi.
Jadi sebenarnya kalau misalnya soal pencegahan-pencegahan ini dia.
Positif terinfeksi sudah 81 ribu orang.
Total kematian sudah 2.763 orang.
Kemudian negaranya ada berapa?
Ada 21 di Asia.
Kemudian ada 11 di Eropa.
Dan ada dua negara di benua Amerika.
Terbanyak tetap di Tiongkok.
Kemudian disusul Korea Selatan.
Sekarang Korea Selatan sudah menutup dua wilayah, dua kota di sana.
Kemudian sudah menyebar ke Iran.
Irak, Bahrain sudah masuk ke Middle East.
Ke Timur Tengah?
Kemudian ada juga di Eropa, Italia yang terbanyak.
Amerika 57 dan Kanada.
Ini memang.
Menjadi sesuatu yang global.
Tapi memang kembali ada.
Ada harus hal-hal yang juga diantisipasi di dalam negeri.
Soal tadi Mbak Sani katakan soal TBC.
Kemudian ada juga soal DBD.
Bagaimana memastikan ini semua berjalan simultan, Mbak Zani?
Dari Kemenkes seharusnya memberikan ini ya instruksi.
kepada pemerintah daerah

Dalam hal ini Dinkes yang ada di provinsi maupun kabupaten kan.
Kemudian rumah sakit-rumah sakit.
Sedangkan puskesmas ini kan pelayanan dasar.
Apabila preventifnya ditingkatkan.
Maka saya yakin preventif ditingkatkan.
Pastinya masyarakat juga akan ikut itu.
Ditambah lagi dengan kader-kader yang kita berdayakan.
Untuk terus mensosialisasikan.
Supaya berperilaku.
jadi kita bisa menghasilkan
jadi kita bisa menghasilkan
jadi kita bisa menghasilkan
jadi kita bisa menghasilkan
jadi kita bisa menghasilkan
jadi kita bisa menghasilkan
Membasmi jentik-jentik.
Yang ada di Selokan.
Kemudian TBC juga dengan.
Meminum obat secara teratur.
kemudian kalau dengan virus
ini ya kesini
masyarakat bisa berdiri
masyarakat bisa berdiri
pembus process t wijayapel
oke ini masuk tempat pertamanya
Antisipasinya dengan cara kita terus berperilaku hidup bersih dan sehat.
Membiasakan cuci tangan setelah bersentuhan dengan hewan atau dengan manusia.
Setelah kita beraktivitas di luar.
Kemudian setelah kita dari toilet dan lain sebagainya.
Mengkonsumsi makanan makanan yang bergizi.
Tentunya itu semua untuk mempertahankan supaya daya tahan tubuh kita lebih kuat untuk mencegah semua itu.
Karena memang untuk sementara memang baru hanya itu yang bisa dilakukan ya.
Karena tidak ada vaksin dan tidak ada obatnya.
Tapi kalau misalnya sekarang Mbak Sani Anda lihat soal observasi ini.
Observasi yang akan dilakukan dalam waktu dekat, 2 hari lagi.
Yang sebelumnya di Natuna, di Pulau Natuna, kemudian sekarang dilakukan di Pulau Sebaru Kecil rencananya.
Pemilihan pulau Sebaru Kecil ini apakah menurut Anda
Ini sudah tepat atau Anda melihat lebih baik dilakukan di Natuna seperti kemarin?
Menurut saya sih sudah pas ya.
Karena kalau melihat pengalaman di Natuna kemarin kan sempat ada penolakan dari warga.
Nah, begitu kita alihkan ke Pulau Sebaru yang ternyata memang tidak berpenghuni.
Tetapi di situ segala sesuatunya sudah dipersiapkan dengan baik.
Dan dari DPR sendiri.
Hari Kamis kemarin sudah melakukan peninjauan juga bersama dengan Kemenkes, dengan Panglima.
Untuk melihat kapal yang akan digunakan, kapal Untuk menjemput. untuk menjemput, ya?
Kemudian kapal Rumah Sakit Suharso.
Kan ini ada transfer ya, transfer dari World Dream ke Soeharso.
Ini sudah sangat layak sekali untuk menerima.
Menunggu kedatangan daripada ABK yang 188 orang itu.
Jadi semua segala sesuatunya mereka.
Pokoknya nyaman lah untuk ditempatkan di situ.
Dan saya rasa juga akan aman bagi masyarakat ya karena memang tidak berpenghuni.
Dan letaknya juga jauh, 200 mil dari daratan Jakarta.
Tapi melihat virus yang kemudian sekarang sudah bermutasi.
Di beberapa wilayah juga kemudian di kapal.

Diamond Princess kemarin, ada yang sudah dirilis negatif.

setelah dua hari kemudian tiga hari atau empat hari kemudian dia ternyata positif
Artinya ada dugaan kemudian sudah bermutasi.
Adakah protokol yang harus diperbarui sebenarnya?
Seharusnya harus ya, seharusnya diperbaharui.
Karena virus corona ini kan dia masih satu keluarga dengan virus flu, SARS dan MERS.
Yang penularannya sangat mudah sekali.
Itu hanya melalui dengan udara saja.
Bisa jadi pada saat.
Ketika dinyatakan negatif.
Itu imun dalam keadaan baik.
Tetapi ketika 3 hari.
Imun tubuh Melemah, drop. Drop.
Virus dan mungkin.
Positif itu tadi.
Sekali lagi ya karena.
Tergantung daripada imunitas tubuhnya.
Nah, untuk itu ya saya rasa.
Memang dari protokol WHO.
Harus ada pembaharuan pembaruan.
Atau update terkini.
Pemberantasan ataupun penyebaran.
Betul-betul habis bersih gitu.
Negara yang sudah terdampak.
Segera teratasi semua.
Dan kembali normal seperti biasa.
Oke, yang menarik sebenarnya adalah.
Ada beberapa negara seperti
Jepang, kemudian Tiongkok juga.
Kemudian sudah memperpanjang waktu.
Observasi tidak hanya 14.
Tapi kemudian diperpanjang hingga 20.
Apakah kita juga harus mengikuti hal seperti itu?
Sekalipun mungkin memang.
WHO belum mengeluarkan petunjuk soal itu ya Mas Ani?
Iya, WHO memang belum.
Kan memang hanya 14 hari.
Melalui kapal itu saya rasa juga.
Sangat menguntungkan. Karena apa?
Hongkong ke Indonesia.
Laut itu kan kurang lebih 20 hari ya.
Kurang lebih 20 hari.
Yang dialami oleh ABK.
Berarti kan di jalan.
Di laut.
Nah, begitu sudah sampai di Indonesia, apabila
Maka ya bisa segera kita pulangkan.
Tetapi kalau ternyata positif.
Maka akan ada observasi lanjutan.
Akan kita isolasi di rumah sakit yang.
Menangani untuk hal itu.
bisa ada produk produk masing masing
Namun hasil uji laboratorium menunjukkan pasien ini negatif dari corona.
Pasien WNI laki-laki berusia 37 tahun memiliki riwayat perjalanan dari Spanyol, Dubai, lalu Jakarta.
Pasien dirujuk ke RSUP Dr. Kariadi Semarang 19 Februari lalu. Setelah dirawat di ruang isolasi, pasien meninggal dunia pada minggu lalu.
Pasien yang menunjukkan gejala sesak nafas atau pneumonia, batuk, dan demam kemudian dirawat di ruang isolasi ICU karena membutuhkan alat bantu nafas.
Menurut Kabid Pelayanan Medik RSUP Dr. Kariadi Baskoro Nurdopo, selama penanganan petugas tidak diperbolehkan keluar masuk ruang isolasi untuk pengendalian dan pencegahan infeksi terhadap lingkungan sekitar.
Tim dokter mengirim sampel swab pasien ini ke Litbangkes Kemenkes RI. Hasil uji laboratorium mengatakan pasien tidak terjangkit corona.
Pada saat pasien itu meninggal, karena kita belum tahu penyebab pastinya, kita tetap perlakukan.
Pasien tersebut yang meninggal sesuai dengan standar kewaspadaan tinggi, supaya kalau ternyata misalnya dia itu positif, itu kita tetap harus menjaga pencegahan dan pengendalian infeksi supaya tidak tertular atau menulari orang-orang di sekitarnya.
Yang terbukti setelah pasien meninggal kita mendapatkan hasil dari Litbangkes bahwa pasien tersebut negatif COVID-19.
Kita masih membahas soal ancaman COVID-19 yang masih belum berhenti.
Ancamannya juga terhadap Indonesia masih belum berhenti.
Sebentar lagi, 2 hari lagi 188 ABK kapal pesiar World Dream akan memulai observasinya.
Mbak Sani sudah di sini, anggota Komisi 9 DPR RI. Mbak Sani, sudahkah pemerintah Indonesia, Kementerian Kesehatan, menjalankan prosedur yang sesuai, yang tepat dalam menangani virus ini sejak awal masuk, sejak awal tahun ini kurang lebih?
Menurut saya langkah-langkah.
Diambil oleh pemerintah, dalam hal ini Kemenkes, itu sudah cukup baik.
Kemudian koordinasi, kolaborasi dengan pihak-pihak terkait, lembaga terkait itu juga sudah cukup bagus.
Dan kita anggota DPR RI juga selalu memberikan kritisi untuk itu.
Kemudian dari hasil, karena apa pun yang diambil oleh Kemenkes itu kan harus sesuai dengan protokol WHO.
Dan ini cukup ketat dan harus tertib di dalam penanganannya.
Nah, untuk itu memang harus ada koordinasi baik antara lembaga maupun pemerintah daerah yang nantinya akan mengevakuasi ABK yang akan dipulangkan nantinya.
Nah, tentu saja itu semua butuh kerjasama semua dari berbagai elemen.
Dan di setiap bandara.
Itu juga sudah.
Ya, bandara dan pelabuhan ya.
Sekarang sudah semakin ketat.
Sudah dilengkapi dengan alat-alat pendeteksi COVID-19 tersebut.
Nah, untuk itu ya menurut saya sih sudah cukup bagus langkah daripada pemerintah untuk menangani penyebaran daripada virus corona ini.
Dan menurut saya yang paling penting adalah sosialisasi yang intens dari Kemenkes kepada masyarakat untuk tetap meningkatkan atau mempertahankan.

jadi misalnya ketika warga negara indonesia dua ratus an warga negara indonesia negatif
Kemudian masyarakat tuh Indonesia, kita kan ingatannya pendek ya, Mbak Sani.
Jadi kita kemudian lupa, longgar lagi gitu.
Maintain itu kan kemudian dunia internasional bahkan kini memperkirakan ini bisa sampai musim haji.
Jadi ini long term, ini masih panjang.
Tapi apa yang harus digas lagi kemudian dari Kementerian Kesehatan?
Tentunya dengan menggerakkan semua kader-kader yang ada di desa.
Yang ada di semua elemen masyarakat. Kan kita punya kader-kader posyandu, kader-kader kesehatan.
Dan kita sendiri selaku anggota DPR juga bisa loh memberikan sosialisasi kepada masyarakat tentunya.
Untuk tetap menjaga.
Perilaku hidup bersih dan sehat.
Karena sebagai kader kesehatan, kader posyandu itu kan ujung tombak ya.
Ujung tombak yang selalu mengingatkan kepada masyarakat.
Karena bukan hanya virus corona saja yang bisa membuat manusia meninggal.
Virus apa pun jika imunitas tubuh rendah itu akan.
Iya, akan berdampak ya, berdampak signifikan.
Tapi Mbak Seni, ada yang menarik.
Yang disampaikan oleh Ketua DPR Puan Maharani mengatakan.
Ia meminta pemerintah agar mencermati observasi yang dilakukan kali ini.
Dan agar tidak sepotong-sepotong dalam melakukan tindakan pencegahan ataupun penanganan.
Apa pendapat Anda soal ini? Anda sepakat soal ini atau bagaimana?
Ya, saya sangat sepakat sekali.
Karena kita untuk kepentingan rakyat kan harus bersatu.
Menyuarakan untuk kepentingan rakyat harus bersatu.
Namun saya juga.
Dapat informasi juga bahwa dari pihak pemerintah juga sudah mengadakan kolaborasi, koordinasi.
Bahkan Dirjen WHO sendiri juga memberikan apresiasi kepada pemerintah Indonesia.
Kesehatan untuk yang terjangkau untuk semuanya.
Nah, ini menurut saya kan.
Sudah langkah yang cukup bagus.
Bahwa virus corona ini tidak hanya sebatas jangka pendek saja, tetapi juga jangka panjang. Nah, tentunya itu kan tidak harus sepotong-sepotong, harus.
Dan bukan hanya soal virus corona saja, semua penyakit juga harus ditanggapi dengan serius.
Contoh seperti TBC juga kan juga bisa.
Dan itu di negara kita juga sudah menjadi epidemi.
Iya, betul betul. Dan TBC itu jauh lebih real ya, kurang lebih begitu ya, jauh lebih real di Indonesia ya.
Kemudian juga kalau DBD itu juga jauh lebih real dan kematiannya nyata sudah terjadi terus-menerus di Indonesia.
Tapi bagaimanapun kan kita tetap harus melakukan pencegahan soal virus COVID-19 ini.
Karena kemudian sudah menyebar secara internasional.
Kita tampilkan dulu sebenarnya sudah seberapa menyebar virus ini. Kami memiliki grafik terbarunya.
Kami punya data terbarunya, tapi sambil menunggu data terbaru itu ditampilkan.
Kita bahas lagi. Jadi sebenarnya kalau misalnya soal pencegahan-pencegahan ini dia, COVID-19 Global Effect.
Kita lihat positif terinfeksi sudah.
tidak ada yang menyebar
Ribu orang.
tidak ada yang menyebar
tidak ada yang menyebar
706.

Kemudian negaranya ada berapa?
Ada 21 di Asia, kemudian ada 11 di Eropa, dan ada 2 negara di benua Amerika.
Terbanyak tetap di Tiongkok 78 ribu.
Kemudian disusul Korea Selatan sekarang.
Korea Selatan sudah menutup dua wilayah, dua kota di sana.
Kemudian sudah.
Ke Iran, Irak, Bahrain sudah masuk ke Middle East, ke Timur Tengah.
Kemudian ada juga di Eropa, Italia yang terbanyak.
Amerika 57 dan Kanada.
Ini memang menjadi sesuatu yang global, tapi memang kembali ada harus hal-hal yang juga diantisipasi di dalam negeri.
Soal tadi Mbak Sani katakan soal TBC.
Kemudian ada juga soal DBD.
Bagaimana memastikan ini semua berjalan simultan, Mbak Zani?
Dari Kemenkes seharusnya memberikan ini ya instruksi kepada pemerintah daerah.
Dalam hal ini Dinkes yang ada di provinsi maupun kabupaten kan.
Mereka memiliki puskesmas, kemudian rumah sakit-rumah sakit.
Sedangkan puskesmas ini kan pelayanan dasar apabila preventifnya ditingkatkan.
Preventif ditingkatkan, pastinya masyarakat juga akan ikut itu.
Ditambah lagi dengan kader-kader yang kita berdayakan untuk terus mensosialisasikan supaya berperilaku hidup bersih dan sehat.
Tentu di situ dengan membasmi jentik-jentik yang ada di selokan.
Kemudian TBC juga dengan meminum obat secara teratur.
Kemudian kalau dengan virus COVID-19.
Ya, ininya antisipasinya dengan cara kita terus berperilaku hidup bersih dan sehat.
Membiasakan cuci tangan setelah bersentuhan dengan hewan atau dengan manusia.
Setelah kita beraktivitas di luar.
Kemudian setelah kita dari toilet dan lain sebagainya.
Mengkonsumsi makanan makanan yang bergizi.
Tentunya itu semua untuk mempertahankan supaya daya tahan tubuh kita lebih kuat.
Untuk mencegah semua itu.
Karena memang untuk sementara memang baru hanya itu yang bisa dilakukan ya.
Karena tidak ada vaksin dan tidak ada obatnya.
Tapi kalau misalnya sekarang Mbak Sani Anda lihat soal observasi ini.
Observasi yang akan dilakukan dalam waktu dekat, 2 hari lagi.
Yang sebelumnya di Natuna, di Pulau Natuna.
Kemudian sekarang dilakukan di Pulau Sebaru Kecil rencananya.
Pemilihan pulau Sebaru Kecil ini.
Apakah menurut Anda ini sudah tepat?
Atau Anda melihat lebih baik dilakukan di Natuna seperti kemarin?
Menurut saya sih sudah pas ya.
Karena kalau melihat pengalaman di Natuna kemarin kan sempat ada penolakan dari warga.
Nah, begitu kita alihkan ke Pulau Sebaru.
Yang ternyata memang tidak berpenghuni.
Tetapi di situ segala sesuatunya sudah dipersiapkan dengan baik.
Dan dari DPR sendiri.
Hari Kamis kemarin sudah melakukan peninjauan juga bersama dengan Kemenkes, dengan Panglima.
Untuk melihat kapal yang akan digunakan.
Untuk menjemput ya.
Kemudian kapal Rumah Sakit Suharto.
Kan ini ada transfer ya.
Ini sudah sangat layak sekali untuk menerima.
Menunggu kedatangan daripada ABK yang 188 orang itu.
Mereka pokoknya nyaman lah untuk ditempatkan di situ.
Dan saya rasa juga akan aman bagi masyarakat ya.
Karena memang tidak berpenghuni.
Dan letaknya juga jauh, 200 mil dari daratan Jakarta.
Tapi melihat virus yang kemudian sekarang sudah bermutasi.
Di beberapa wilayah juga kemudian di kapal Diamond Princess ya.
Ada yang sudah dirilis negatif.
Tapi kemudian 3 hari atau 4 hari kemudian.
Dia ternyata positif.
Artinya ada dugaan kemudian sudah bermutasi.
Adakah protokol yang harus diperbarui sebenarnya?
Seharusnya harus ya.
Karena virus corona ini kan dia masih satu keluarga.
Dengan virus flu, SARS dan MERS.
Yang penularannya sangat mudah sekali.
Itu hanya melalui dengan udara saja.
Bisa jadi pada saat ketika dinyatakan negatif.
Itu imun dalam keadaan baik.
Tetapi ketika 3 hari imun tubuh drop.
Sehingga terkena virus.
Dan mungkin positif itu tadi.
Sekali lagi ya karena tergantung daripada imunitas tubuhnya.
Nah, untuk itu ya saya rasa memang dari protokol WHO.
Harus ada pembaharuan pembaruan atau update terkini.
Pemberantasan ataupun penyebaran virus COVID-19 ini betul-betul habis bersih gitu.
Dan negara yang sudah terdampak oleh penyebaran virus ini.
Segera teratasi semua.
Dan kembali normal seperti biasa.
Oke, yang menarik sebenarnya adalah ada beberapa negara seperti Jepang.
Kemudian Tiongkok juga.
Kemudian sudah memperpanjang waktu observasi tidak hanya 14.
Tapi kemudian diperpanjang hingga 20.
Apakah kita juga harus mengikuti hal seperti itu?
Sekalipun mungkin memang WHO belum mengeluarkan petunjuk soal itu ya Mbak Sani.
WHO memang belum mengeluarkan.
Karena masa inkubasi kan memang hanya 14 hari.
Kemudian penjemputan pihak pemerintah.
Melalui kapal itu saya rasa juga sangat menguntungkan.
Perjalanan dari Hong Kong ke Indonesia.
Melalui laut itu kan kurang lebih 20 hari ya.
Kurang lebih 20 hari.
Nah, otomatis masa inkubasi yang dialami oleh ABK.
Berarti kan di jalan.
Nah, begitu sudah sampai di Indonesia.
Apabila terindikasi negatif.
Maka ya bisa segera kita pulangkan ke keluarganya.
Tetapi kalau ternyata positif.
Maka akan ada observasi lanjutan.
Akan kita isolasi di rumah sakit.
Yang menangani untuk hal itu.
Sulianti Saroso.
Kita sekarang jeda dulu sekarang, Mbak Sani.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Rumah Sakit Dr. Karyadi Semarang.
Menyatakan harus melakukan tindakan pencegahan.
Dengan membungkus jenazah.
Salah seorang pasiennya.
Meninggal pada hari Minggu lalu.
Dengan plastik berlapis.
Ini dilakukan meski pasien itu
Akhirnya dinyatakan tidak terjangkit virus corona.
Dari hasil pemeriksaan laboratorium,
Pasien itu meninggal.
Karena kondisi paru-parunya.
Mengalami infeksi akut.
Sehingga menyebabkan pasien sesak nafas.
Hingga menembuskan nafas terakhir.
Oleh pihak Rumah Sakit Dr. Karyadi.
Pasien yang masuk menjalani perawatan.
Pada 19 Februari itu.
Sempat dinyatakan suspek virus corona.
Karena mengalami gejala yang sama.
Yakni demam tinggi,
Batuk dan sesak nafas.
Setelah bepergian dari Spanyol dan Dubai.
Di saat meninggal.
Pihak rumah sakit membungkus jenazah pasien.
Dengan plastik berlapis.
Dilarang untuk dimandikan.
Hingga dimasukkan ke peti.
Dengan tujuan mencegah terjadinya penyebaran virus.
Pihak Rumah Sakit Dr. Karyadi juga membantah.
Bila institusi mereka menutup-nutupi diagnosa.
Atau penyebab pasti.
di rumah sakit
Paru-parunya mengalami kerusakan.
Kerusakan akibat sesuatu.
Nah, sesuatu itu apa?
Yang jelas sesuatu kemarin.
Karena hasil dari pemeriksaan.
Yang kita kirimkan ke Jakarta.
Oke, ini dia Mbak Sani.
Ada keterangan soal.
Pasien yang baru saja meninggal.
Di Rumah Sakit Dr. Karyadi Semarang.
Tapi kemudian ada penanganan yang khusus.
Sekarang kita hidup dengan.
Hal hal yang seperti ini.
Jadi kemudian rumah sakit dituduh tidak terbuka.
Pemerintah dituduh menutup-nutupi.
Ada kemudian juga hubungannya dengan.
Pertanyaan-pertanyaan di media sosial.
Ataupun banyak pihak menanyakan.
Sebenarnya ini sudah masuk ke Indonesia.
Atau belum terdeteksi?
Jadi menanggapi soal ini.
Kalau menurut saya.
Mungkin sudah masuk ya.
Tetapi tidak terdeteksi.
Jadi kalau menurut saya.
Persoalannya kenapa itu kira-kira?
Ada dipasang di bandara.
Itu mungkin harus dievaluasi kembali.
Itu juga baru satu-satunya.
Yang memeriksa hasil.
Terdeteksi atau tidak.
Terindikasi positif atau tidak.
Litbangkes itu ya?
Dan itu juga menunggu waktu yang.
Berapa hari biasanya? Lima.
Sampai 7 hari.
5 sampai 7 hari.
Sampai 7 hari.
Jadi semua daerah.
Yang ada di Indonesia ini.
Kalau ada pasien.
Dengan gejala yang sama.
Dengan virus corona.
Itu dikirim ke Jakarta.
Dan hasilnya nanti baru dikirim lagi ke daerah.
Idealnya bagaimana sebenarnya, Mbak Sani?
Begitu ada deteksi.
Dan sudah diperiksa.
Secara baik di Litbang.
Itu kan diagnosanya pasti ya.
Saya rasa juga.
Pemeriksaan tidak asal-asalan.
Karena kan ada.
Kemudian ada etika dan lain sebagainya.
Ada panelnya khusus.
Yang harus diikuti oleh.
Tenaga kesehatan maupun dokter yang memeriksa.
Dan tim yang tergabung di dalamnya.
Nah, dengan lamanya pemeriksaan ini.
Begitu sudah ada diagnosa.
Tidak ada lagi.
Ini bukan ya.
Jadi tidak ragu-ragu.
Di dalam menentukan diagnosa yang
Yang ada. Seharusnya seperti itu.
Karena menurut pemeriksaan lab yang benar.
Dan kemudian juga tidak.
Membuat masyarakat bingung ya.
Karena kan kalau misalnya.
Misalnya seperti yang tadi.
Kasus yang suspek.
Corona di Dr. Karyadi Semarang ini.
Dinyatakan meninggal dunia.
Hasilnya belum ada.
Diperlakukan secara khusus.
Itu kan juga sudah menimbulkan.
Was-was, kecurigaan sendiri gitu kan.
Karena gejalanya sama.
Dan ternyata memang kan TBC ya.
Nah, karena memang TBC ini.
Dan TBC juga infeksius.
Iya, penyakit yang berbahaya.
Dan penyebarannya juga sama.
Dengan virus corona ini melalui udara.
Imunitas tubuh sekali lagi melemah.
Juga akan terkena.
Terkena TBC tadi.
Memang harus diperlakukan secara khusus.
Untuk pasien yang mengalami hal itu.
Tapi memang sangat disesalkan sekali.
Dengan statement yang diberikan oleh.
Pihak Rumah Sakit Kariadi.
Yang menyatakan bahwa pertama di.
Indikasi virus corona ternyata.
Dari hasil labnya ternyata.
Memang hanya TBC.
Mbak Sani, tapi kemudian.
Bagaimana sih negara-negara tetangga kita?
Atau negara-negara lain.
Kalau tadi kan katakan.
Litbangkes yang bisa memastikan.
Negatif atau tidak.
Bagaimana dengan negara tetangga?
Atau Singapura misalnya.
Apakah sama dengan sistem?
Hanya dipegang oleh satu pihak saja.
Atau kemudian sudah berbagi?
Sehingga bisa ditangani dengan lebih cepat.
Untuk deteksi itu?
Kalau negara tetangga.
Kepada masyarakat.
Itu tadi berperilaku.
Hidup bersih dan sehat.
Kemudian ketika ada.
Ada indikasi flu.
Itu mereka jemput.
Jadi mereka jemput.
Jadi tidak dibiarkan dijemput.
Jadi ketika ada.
Meskipun hanya flu biasa.
Itu dijemput oleh pihak.
Karena kalau sudah
Itu hanya terjadi.
Di masa masa sekarang ini ya?
Virus corona ini memang sudah.
Di belahan dunia.
Bagi kita semua.
Ya itu tadi.
Kalau dari negara tetangga.
Itu sepertinya belum terjadi.
Di Indonesia ya?
Itu yang belum dilakukan ya?
Memanfaatkan teknologi informasi.
Untuk sosialisasi itu.
Jadi kalau misalnya sekarang Padahal itu sudah ketika raker dengan.
Kemenkes kemarin kita masih.
SMS Blast lah.
Seperti gempa saja kan.
Bahwa di sini ada gempa dan sebagainya.
Nah, kenapa untuk
Hal seperti ini.
Tidak kita lakukan.
Padahal bisa ya?
Padahal ya sebetulnya bisa, harus bisa.
Di situ ada Kemenfu.
Yang bisa membantu.
Sosialisasi ini.
Oke, mungkin itu dalam jangka panjang ya.
Yang harus segera dilakukan oleh.
Kurang lebih ya.
Terima kasih banyak.
Sudah berbincang malam hari ini.
Di CNN Indonesia.
Kita tidak bisa.
Tapi kami sudah mencobanya.
Kami hadirkan informasi.
Terkait dengan pemeriksaan.
PD Perjuangan Hasto.
Tetap bersama kami.
Di CNN Indonesia.